Sekitar 20 personil TNI Angkatan Darat menggotong satu senjata tajam jumbo.
Yang dalam bahasa daerah Sulawesi Tengah dikenal dengan nama Guma.
Senjata tradisional itu dibuat sepanjang 7,7 meter dengan berat mencapai 1 ton.
Guma sama pentingnya seperti katana bagi samurai Jepang.
Keris bagi orang Jawa atau celurit bagi orang Madura, juga golok bagi pendekar Banten.
Guma adalah senjata utama para Tadulako, pejuang tanah Kaili.
Bunga berukuran jumbo itu dikirap dari markas Korem 132 Tadulako.
Menuju Museum Senjata Tradisional Guma di Jalan Hasanuddin, Palu.
Prosesi kirap melibatkan tokoh adat dan sejumlah komunitas pencinta senjata tradisional.
Kalau kami dari Dewan Adat, ya khususnya ini sangat berapresiasi tentang adanya museum.
Dan ini sebagai.
Bagian daripada senjata-senjata tradisional terutamanya di Tadulako ini, di Tanah Kele ini.
Dan kami sangat senang dan siap mendukung nantinya apa-apa yang sangat dibutuhkan oleh masih kurang di museum ini.
Kami akan siap turun.
Dan kita juga berterima kasih kepada Korem yang telah membangun ini.
Selama ini belum pernah ada Museum Guma.
Ternyata guma itu adalah senjata khas dari Sulawesi Tengah yang belum begitu banyak dikenal.
Di dunia internasional.
Pun diregular di sini.
Karena itu setelah saya mengenal nilai budaya, nilai artistik.
Dan bagaimana senjata Guma ini menjadi senjata bersejarah dalam perlawanan terhadap Belanda.
Maupun para Tadulako mempertahankan wilayah demi melindungi rakyatnya.
Saya sangat tertarik untuk membuat Museum Guma ini.
Guma ini saya harapkan bisa menampung seluruh jenis guma.
Yang usia ratusan tahun.
Guma berukuran 7,7 meter itu dipajang di depan Museum Senjata Tradisional Guma.
Guma raksasa itu diharapkan menjadi ikon baru Sulawesi Tengah.
Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.